Tahun 2018 merupakan awal pertarungan di dalam industri fotografi, terutama di segmen kamera mirrorless full frame.
Lalu bagaimana dengan tahun 2019 ini? Apakah pertempuran ini akan berlanjut?
Darwis Triadi, seorang maestro foto, akan bercerita tentang tren kamera di tahun 2019. Berikut laporannya.
Kalau saya ibaratkan cermin di dalam kamera digital itu seperti kayak usus buntu.
Nggak ada gunanya, tapi kalau pas lagi nggak bener bisa mematikan kan.
Sama, mirrorless itu sebetulnya udah, mirror itu udah nggak ada gunanya.
Kalau saya melihat di 2019 ini, kecenderungan kamera diperlengkapin lebih komplit mengenai video akan masuk, jelas ya.
Misalnya dulu, wah semua kamera jadi ada 4K-nya, seperti itulah ya.
Tapi mengarahnya lebih banyak aplikasi yang kaitannya dengan video masuk di dalam still kamera.
Di dalam kamera, karena kalau saya lihat kamera dengan video udah menjadi satu.
Tinggal kita lihat brandnya aja. Begitu brand itu memang dia dulu di expert di video, kan ada kan sekarang.
Dulu nggak punya still kamera, nggak punya kamera foto lah, dia lari ke video saja.
Sekarang juga buat kamera.
Nah, di situ dia akan lebih menegaskan mengenai fasilitas videonya.
Tapi sebaliknya kalau kita bicara still foto ya, atau kamera untuk foto.
Beberapa brand itu juga akan masuk penambahan mengenai video, terutama di entry levelnya.
Di kelas apa, kelas menengahnya lah, entry level tuh ya.
Tapi di kelas profesionalnya yang apa tipikal-tipikal kamera digital jelas mirrorless ya kalau saya bilang.
Karena ke depannya udah mirrorless ya.
Sekarang ini udah sampai ke depan mirrorless itu akan lebih berkembang.
Nah, di situ yang mereka akan kembangkan adalah aplikasi mengenai.
Saya ibaratkan begini.
Kamera pasti akan terus melakukan inovasi agar supaya pada saat motret, sebelum motret, mereka sudah mengedit.
Nanti blanketnya mau gayanya pakai vintage apa, itu sudah bisa dilakukan sebelum motret.
Baru dia cekrek dan udah jadi.
Itu akan masuk.
Karena pada akhirnya dari pengamatan saya, perkembangan digital kamera itu akan kembali ke masalah analog dulu.
Jadi orang tidak ribet ngedit digital imaging lagi.
Dari mana saya tahunya seperti itu?
Karena kecenderungan manusia sekarang menggunakan analog.
Lagi. Misalnya contohnya, dan sudah.
Terjadi di 2019 ini udah mulai.
Start dari.
2018 masuk nanti akan disolidkan lagi di 2019 ini.
Jadi di situ contohnya gini, saya memotret gaya film zaman dulu.

Bahkan aplikasi yang mengenai painting segala macam pasti akan.

Nah, pada akhirnya nanti adalah sebuah

Karena buat saya, digital adalah sesuatu yang bicara mengenai future.
Karena start dari pembuatan digital itu sudah dilakukan beberapa tahun yang lalu.
Berarti yang dikembangkan adalah teknologi future seperti apa orang jadi mudah.
Tapi tetap kalau kita bicara fotografi tadi.
Jangan lupa esensi fotografi itu kita belajar dengan tepat.
jangan lupa esensi fotografi itu kita belajar dengan tepat